Pemerintah Kota Surabaya tidak akan mengeluarkan izin usaha transportasi berbasis aplikasi di Surabaya.
Pemerintah kota melihat ada persaingan usaha yang tidak seimbang.
Antara transportasi berbasis aplikasi dengan yang biasa atau konvensional.
Hal ini menimbulkan gesekan antar pengemudi.
Menurut Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini,
Transportasi berbasis aplikasi mendapat subsidi dari perusahaan sehingga mampu memberi harga murah.
Karena persaingan usaha yang tidak seimbang ini.
Pemerintah Kota Surabaya mengantisipasi adanya gesekan antar pengemudi.
Menurut Risma, kebutuhan transportasi berbasis aplikasi di Surabaya belum mendesak seperti di Jakarta.
Keputusan tidak memberikan izin usaha ini akan terus dilakukan.
Hingga ada keputusan pemerintah pusat tentang hal ini.
Penolakannya itu karena itu ada subsidi.
Sehingga kayak Gojek, kayak apa itu ada subsidi.
Sehingga kan jadi pertarungannya itu tidak imbang.
Ngerti ya, Mas?
Pertarungannya jadi tidak imbang.
Itu sudah tak tengarai lama, 2 tahun yang lalu aku sudah ngomong.
Nanti pasti ada gesekan di bawah. Gitu.
Makanya nanti kita lihatlah aturannya dari pemerintah pusat kayak apa.
Berarti belum bisa direalisasikan ya, Pak?
Untuk angkutan
Enggak, aku enggak itu, aku enggak mengeluarkan izin.
Selama belum ada aturan dari pemerintah pusat.
Artinya sampai saat ini belum jadi solusi.
Untuk mengatasi transportasi.
Belum, karena sebetulnya Surabaya sendiri nggak terlalu mendesak itu.
Beda dengan Jakarta gitu.
Kondisinya tidak bisa disamakan dengan Jakarta, Surabaya.